Ini buku nikah saya, Bu.
Seperti janji saya ke ibu waktu itu.
Kalau secepatnya saya akan menikah.
Jadi sekarang saya sudah memenuhi syarat.
Untuk menjadi orang tua angkatnya Reina kan?
Maksud saya meminta Pak Al datang ke sini.
Ingin menyampaikan kabar.
Kalau ada pasangan suami istri yang mau mengadopsi Reina.
Mereka sedang dalam proses.
Menunggu keputusan dari Dinas Pekerja Sosial.
Kans mereka cukup besar.
Untuk mendapatkan Reina.
Dan rencananya setelah mengadopsi Rena,
Mereka akan membawa Rena ke Kalimantan.
Akan dimutasi ke Banjarmasin.
Dari tempatnya bekerja.
Enggak.
Saya nggak mau Rena diadopsi orang lain.
Saya yang akan jadi orang tua angkatnya Reina.
Saya kasih 300 juta.
Kalau misalkan kurang.
Ibu tinggal bilang aja ke saya.
Ibu cegah pasangan suami istri itu.
Untuk mengadopsi Rena.
Maaf, Pak Al.
Saya tidak bisa menerima ini.
Kalau Pak Al ingin menjadi orang tua angkatnya Rena.
Satu-satunya cara adalah.
Pak Al harus secepatnya menikah. Om gak mau.
Apa yang Bapak lakukan itu terlalu nekat, Pak. Sampai masuk ke dalam kebakaran untuk nolong.
Andin dan papahnya. Untungnya saya di sana juga, Pak. Jadi saya bisa telepon ambulan.
Sandiwara ini harus terlihat sangat sempurna, Ren.
Supaya Andin cepat menikahi saya.
Sebentar ya, Pak.
Ini Pak, ini berkas permohonan adopsi Rena. Tolong Bapak isi. Nanti di
Dari berkas, Bapak tanda tangani. Sekaligus tanda tangan istri Bapak.
Nanti Bapak kembalikan kepada saya supaya bisa saya proses.
Bu. Secepatnya nanti saya akan kembalikan lagi ke Ibu.
Ini saya bawa pulang dulu ya, Bu, berkasnya. Saya isi di rumah. Baik, Pak.
Saya pamit ya, Bu. Silakan, Pak. Terima kasih banyak. Sama-sama. Mari.
Gua akan melakukan apa pun untuk memenangkan.
Ya Allah, Mas Al ke mana sih? Kiki juga nggak tahu apa-apa. Aku ngapain coba?
Di sini kalau misalkan Mas Al nggak ada.
Akhirnya kamu pulang juga, Mas. Kamu dari mana? Aku udah nungguin.
Dari tadi, Mas. Mas? Mas? Mas Al? Mas, kamu kenapa?
Apa sih, Mas? Mas, kamu capek ya? Aku ambilin minumnya. Nggak usah.
Gak usah dilihat-lihat, langsung tanda tangan.
Mas, Mas, kamu kenapa sih, Mas?
Kenapa sikap kamu berubah?
Kau marah sama aku?
Salah aku apa?
Saya nggak punya waktu banyak untuk ngobrol sama kamu.
Mas, start dulu dong, Mas. Kamu mau pergi ke mana lagi sih, Mas?
Mas, jangan pergi dulu dong, Mas.
Sikapnya Mas Al berubah.
Nggak perlu aku anterin ke bandara.
Gak usah lah, No.
Papa udah mesen taksi kok.
Mama sama papa nanti kalau udah sampai kabarin ya.
Mama itu dapat villa dari teman mama.
Villanya itu dari hari ini sampai lusa.
Karena mereka tahu kalau mama papa lagi di Jakarta.
Gimana kalau kalian berdua aja yang pakai?
Gak bisa gitu dong.
Tapi sayang, aku tuh gak ada pemotretan.
Kita bisa ke sana liburan ya.
Ya, kerjaan aku gimana?
Udahlah, sekali-kali itu kalian liburan.
Jangan mikirin kerjaan terus dong.
Kapan? Kapan kalian mau kasih cucu sama papa?
Ya udah, ini kartu namanya yang jaga villa.
Nanti kamu telepon aja sayang kalau mau ke sana, oke?
Ya ampun, Mama, makasih banyak ya.
Ya udah, have fun ya di sana.
Oke. Ya, Pa.
Aku udah janji sama papa.
Untuk jalanin pernikahan ini sepenuh hati.
Dan aku harus tepatin janji aku.
Setiap suami itu.
Seorang istri yang luar biasa.
Setiap laki-laki yang sukses.
Seorang istri soleha yang selalu mendoakannya.
Jangan lupa doain Al.
Pernikahan kamu ini.
Ada perceraian lagi.
Papa gak kuat.